Diskon pajak bagi mereka bisa dimanfaatkan untuk pengembangan bisnis ke depannya.
Penerapan pajak penghasilan PPh final sejak 2013 kepada pengusaha UKM dinilai cukup memberatkan selama ini.
Sebab biaya produksi sudah menjadi beban bagi mereka.
Apalagi yang penjualannya tidak stabil setiap tahun dengan pembukuan administrasi yang rumit.
Zainal misalnya, mengaku sudah membayar PPh final 9 juta rupiah untuk omsetnya di tahun 2017 sebesar 900 juta rupiah.
Sedangkan Sofiani, yang usaha sepatu batiknya baru berbadan hukum tahun lalu,
Mengaku senang jika langsung menikmati diskon pajak tersebut di tahun pertama ia membayar pajak.
Sangat senang sekali mendengarnya ya, bahwa kita sebagai UKM atau pengrajin ini kan selama ini ya.
Sebenarnya kita agak berat juga bayar 1% ya.
Tapi kalau dipikir-pikir ya, kalau pemerintah menurunkan memang sangat membantu kepada UKM ini.
Karena kita memproduksi kain songket ini bukan sehari dua hari, bahkan berbulan-bulan, bahkan ada sampai setahun.
Penurunan pajak itu memperingan kita dan juga kita bisa berkembang.
Alhamdulillah banget ya.
Kebetulan kita belum melakukan.
Belum melakukan pembayaran PPh itu kan PPh badan ya.
Karena memang kita baru berbadan hukum itu baru setahun ini.
Jadi ini adalah tahun baru mau masuk tahun kedua ya.
Jadi kemarin masuk tahun keduanya belum gitu.
Nah, kemarin kita baru evaluasi aja untuk melihat pendapatan per tahunnya.
Baru kita akan ditarik kewajiban untuk membayar pajaknya di akhir Desember 2018 ini.
Zainal dan Sofian menganggap sudah merasakan dukungan pemerintah.
Terhadap pengembangan usaha mereka selama ini.
Semoga dukungan serupa bisa dirasakan oleh pengusaha UKM lainnya.
Yang jumlahnya ada sekitar 60 juta pelaku usaha.
Desi Aritonang, Jakarta.